Elemen masyarakat dari lintas profesi menggelar demo menolak kepemimpinan Gubernur Ahok.
Aksi warga kelas menengah dari beberapa wilayah Jakarta ini diikuti cap jempol darah.
Sebagai bentuk perlawanan terhadap Ahok.
Bentuk simbolisasi penolakan terhadap Ahok dengan cap jempol darah.
Dilakukan sebagai bentuk solidaritas warga ibu kota yang menjadi korban kebijakan Gubernur Ahok.
Beberapa kebijakan yang disoroti adalah.
Penggusuran di 106 titik di ibu kota yang dianggap justru bisa menaikkan jumlah penduduk miskin di ibu kota.
Selain masalah penggusuran, Ahok juga dinilai pemimpin yang minim prestasi dalam memenahi ibu kota.
Meski saat ini Ahok didukung oleh partai politik.
Gerakan ini menyerukan kepada warga ibu kota untuk konsisten menolak Ahok.